Menjelang berlangsungnya upacara pembukaan PON ke-19 di Jawa Barat,
Kirap api PON telah sampai di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Pekan Olahraga Nasional ke-19 sudah dimulai sejak Senin lalu.
Sabtu malam ini prosesi upacara pembukaan akan dilangsungkan.
Dan dihadiri oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Sabtu siang, kirap api PON yang dimulai dari Indramayu.
Kini berakhir tepat di Stadion Gelora Bandung Lautan Api sekitar pukul 12.
Api pun diarak dari Gedung Sate.
Obor yang diambil dari api abadi desa Majakerta Indramayu ini.
Telah melewati 26 kabupaten kota se-Jawa Barat selama 12 hari.
Dengan jarak mencapai sekitar 1.005 km.
Sesaat lagi PON ke-19 akan resmi dibuka oleh Presiden Joko Widodo.
Kita langsung bergabung dengan koresponden.
CNN Indonesia, ada Erlangga Wisnu Aji.
Dari Stadion Bandung Lautan Api.
Apakah sudah ramai di sana?
Ya, Daniar, memang jelang upacara pembukaan PON Jawa Barat.
Yang akan berlangsung pada mungkin sekitar pukul 7 atau setengah 8 malam nanti.
Suasana di kawasan Stadion Gelora Bandung Lautan Api ini.
Sudah mulai ramai didatangi oleh warga yang ingin menyaksikan langsung.
Upacara pembukaan dan tamu-tamu VIP.
Yang akan jadi undangan di upacara pembukaan ini.
Karena memang rencananya upacara pembukaan PON ini.
Akan berlangsung cukup meriah.
Dan informasi yang kami dapat bahwa.
Di upacara pembukaan PON kali ini.
Akan menjadi salah satu upacara pembukaan PON.
Termegah dari sejarah PON yang pernah ada.
Ini dibuktikan dengan panggung yang disiapkan oleh panitia ini.
Berupa panggung cukup raksasa, cukup besar.
Berukuran 20 x 90 meter.
Yang nantinya akan menampilkan seni budaya tradisional Jawa Barat.
Yang juga akan dipadu dengan teknologi.
Terkini, hiburan dengan video mapping dan sejenisnya.
Dan satu lagi yang unik pada saat upacara pembukaan nanti adalah.
Pada saat penyulutan api PON ke kaldron.
Ini nanti Kardon kabarnya akan menggunakan sistem hidrolik.
Yang tadi kepala bidang upacara pembukaan PON.
Sempat menjelaskan pada saya.
Bahwa ini akan menjadi suatu kejutan.
Karena ini belum pernah dilakukan di pon-pon sebelumnya.
Dan nanti yang akan mengarak api PON ke Kaldron.
Karena akan dikawal oleh 7 atlet legendaris Indonesia.
Di antaranya adalah 4 peraih medali emas di Olimpiade.
Yaitu Tontowi Ahmad, Lilina Natsir, Susi Susanti, dan Taufik Hidayat.
Dan nantinya akan menyulut api ke kaldron adalah.
Seorang karateka cilik berusia 12 tahun.
Yang Diah Pitaloka.
Yang merupakan juara di kejuaraan karate internasional di Jerman.
Pada tahun 2015 lalu.
Iya, Angga, saya lihat tadi di belakang Anda.
Sudah ada hilir mudik mobil patroli.
Lalu bagaimana dengan pengamanan di areal stadion?
Ya, kalau kita bicara soal pengamanan jelang pembukaan ini.
Memang sejak pagi tadi.
Aparat keamanan, polisi, TNI, dan aparat gabungan lainnya.
Sudah melakukan sterilisasi di kawasan GBLA.
Karena di kawasan GBLA ini nantinya.
Akan steril dari kendaraan.
Dan hanya yang diizinkan masuk hanyalah kendaraan-kendaraan.
Dari undangan VIP dan VVIP.
Sementara untuk atlet, warga ataupun masyarakat.
Yang ingin menyaksikan langsung upacara pembukaan PON ini.
Disediakan 4 kantong parkir.
Di
Kawasan GBLA yang nantinya mereka akan
Diangkut menuju ke kawasan GBLA ini.
Menuju menggunakan shuttle bus.
Dan dari 27.000 undangan yang hadir di
Yang dapat menyaksikan upacara pembukaan PON kali ini.
Panitia Besar PON mengalokasikan 2.000 undangan.
Yang dibagikan secara gratis.
Kepada masyarakat yang ada di sekitar kawasan GBLA.
Dan siang tadi juga saya sempat berbincang-bincang.
Dengan warga sekitar yang menggunakan dengan baik.
Kesempatan ini dengan antusias.
Untuk ingin menyaksikan.
Bagaimana meriahnya upacara pembukaan.
Yang rencananya akan dihadiri juga oleh
Presiden Indonesia Joko Widodo, Daniar.
Terkait dengan perlombaan yang sudah berjalan.
Beberapa hari yang lalu.
Hari ini memang sudah pembukaan.
Bagaimana dengan kans daerah lain Jakarta?
Memang masih menjadi favorit untuk juara umum.
Tapi yang kita tahu Jawa Barat menargetkan banyak emas.
Ya, kalau kita bicara tentang juara umum.
Yang di dalam ajang pesta olahraga terbesar tanah air.
Pon ini dalam 10 tahun terakhir.
Memang juara umum dikuasai oleh hanya dua kontingen saja.
Yaitu kontingen DKI Jakarta dan Jawa Timur.
Di PON yang 4 tahun lalu di Riau.
DKI Jakarta sukses menjadi pengumpul.
Medali emas terbanyak.
Namun tentunya di tahun ini di
Sebagai tuan rumah, Jawa Barat tentu ingin
Mengukir sejarah untuk pertama kalinya.
Dalam 10 kali penyelenggaraan PON.
Mereka menjadi juara umum.
Dengan pengumpul medali emas terbanyak.
Dan ini sudah mulai terlihat sedikit tanda tandanya.
Karena sebelum pembukaan ini juga.
Juga sudah ada beberapa cabang olahraga.
Dan memperebutkan medali dan hingga hari ini.
Kontingen Jawa Barat.
Untuk sementara menjadi pengumpul.
Medali terbanyak dengan meraih 29 medali emas.
Di urutan kedua kontingen DKI Jakarta.
Dengan 17 medali emas.
Dan di urutan ketiga Jawa Timur.
Baru mengumpulkan 7 medali emas.
Namun Pekan Olahraga Nasional ini baru saja akan dimulai.
Perjalanan masih panjang dan.
Kita tunggu saja nanti pada tanggal
Saat penutupan siapakah yang akan
Keluar sebagai kontingen yang akan keluar.
Sebagai juara umum, Daniar.
Iya, karena masih banyak cabang olahraga.
Yang belum dilombakan.
Kemudian juga ada ratusan medali emas yang siap.
Untuk digondol oleh masing-masing kontingen.
Terima kasih Erlangga untuk informasinya.
Nanti kami nantikan bagaimana situasi opening.
Pada malam nanti.